Rapat pleno rekapitulasi hasil penghitungan perolehan suara di KPU masih berjalan.
Pada rapat pleno rekapitulasi penghitungan suara Provinsi Sulawesi Tengah pada Sabtu 16 Maret lalu.
Ketua KPU Hasyim Asyari sempat berdebat dengan saksi dari Partai Kebangkitan Bangsa.
Itu laporannya pimpinan itu masuk ke Bawaslu. TPS mana?
TPS kan lokasinya. Oke. Orang yang bekerja di situ namanya KPPS. Ya.
Saksi dari Partai Kebangkitan Bangsa menyampaikan temuan selama proses pemungutan suara pemilu 2024.
Saksi mengungkapkan temuan dugaan suap kepada anggota PPK dan KPPS Luwuk untuk memenangkan peserta pemilu tertentu. Salam demokrasi, salam perjuangan, salam pergerakan.
Ketua KPU mempertanyakan keterangan saksi dan meminta saksi untuk menyebutkan.
Data di mana TPS dan nama anggota KPPS yang dimaksud.
Ketegangan dipicu karena respons dari saksi yang terkesan berbelit-belit.
Membuat suasana rapat menjadi panas.
Bekerja di situ namanya KPPS. Ya.
Itu pimpinan itu masih dirahasiakan oleh beliau dan beliau sudah masukkan bukti percakapan itu. Loh,
Siapa yang menyuap, siapa yang digelembungkan, tahu nggak?
Saya ini hanya mengulangi pertanyaan karena yang memulai pernyataan saksi teman Anda.
Iya, iya pimpinan. Paham. Saya tanya kan nggak tahu tuh.
Kalau nggak tahu saya minta dicabut.
Nah, kalau Anda sekarang tampil di sini, saya mau tanya,
Iya, sebut TPS mana?
Kalau untuk spesifiknya saya tidak tahu juga pimpinan. Enggak, saya tanya.
Udah, siapa nama anggota KPPS-nya?
Nama anggota KPPS dengan pimpinan itu ada dalam Enggak.
Enggak, saya tanya, ini kan yang mengangkat saksi Anda.